Program dan janji perbaikan ekonomi menjadi salah satu fokus para calon gubernur DKI untuk mendapat simpati para pemilih ibu kota.
Namun terkadang janji kampanye hanyalah tinggal janji yang tidak terrealisasi dan program ekonomi hanya menjadi pemanis untuk mendulang suara.
Apakah program ekonomi pasangan calon gubernur DKI kali ini bisa benar-benar ditepati?
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
di dua program ini mana yang menurut anda bisa terrealisasi
sebelum terrealisasi memang ini program yang sangat cerdas
Jadi selama beberapa tahun terakhir, terutama dalam satu tahun terakhir.
Penyaluran kredit untuk properti, terutama untuk perumahan itu di JKI memang minus.
Artinya memang banyak masyarakat yang betul betul mengalami persoalan untuk mengakses perumahan.
Jadi kalau kedua belah calon, dua calon ini betul-betul mempunyai cara yang jitu untuk menyelesaikan.
Problem masyarakat untuk hunian ini pasti akan mempunyai potensi untuk di vote masyarakat cukup besar.
Nah, sekarang mana yang lebih realistis gitu kan.
Nah, cuman yang harus diprioritaskan pemerintah itu yang mana?
Nah, menurut saya yang harus betul betul diprioritaskan itu yang masyarakat berpenghasilan rendah.
Sudah ada, cuman persoalannya apakah dengan tanpa DP, program tanpa DP itu masyarakat berpenghasilan rendah bisa mengakses tidak?
Kalau nanti dampaknya misalnya oke tanpa DP tapi angsurannya naik, atau juga kalaupun nggak naik bisa juga dengan.
Kan sudah ada undang-undangnya yang.
Yang mengamanatkan itu bahwa.
Rumah layak huni.
Itu merupakan kewajiban.
Pemerintah untuk mengupayakan.
Nah, skemanya bagaimana? Untuk masyarakat
Kan di berbagai negara juga.
Banyak kan sudah.
Nanti dibebankan kalau dari program.
Anies Sandi adalah ke perbankannya itu sendiri.
Tadi Anda juga menyinggung masalah tenor.
Misalnya diperpanjang, kemudian juga.
Ketidaksanggupan nanti adanya gagal.
Bayar akhirnya akan menimbulkan.
NPL dari perbankan itu sendiri.
Enggak juga sih. Kalau yang
Sudah berlangsung selama ini pasti.
Perbankan juga sudah punya.
Hitung-hitungan. Dan selama ini.
Misalnya kalau kita lihat dari program.
Pemerintah sebelumnya kan ada yang namanya.
FLPP. Nah, ini juga.
Nggak terlalu besar. Memang untuk
Tahun belakangan ini NPL-nya.
Tinggi bukan karena FLPP-nya.
Tetapi atau bukan kredit penyaluran.
Kredit ke propertinya, tetapi memang.
Karena kondisi perekonomian kita.
Yang mengalami perlambatan.
Atau penurunan sehingga daya beli.
Masyarakat rendah ya otomatis.
Berdampak kepada tadi.
Kewajiban pemenuhan kredit gitu.
Nah, tetapi yang skema, skema.
Ini kan penting. Artinya begini.
Memang itu tanpa program.
Pemerintah pun asal.
Ya, asal ada permintaan dari masyarakat.
Dan bank bisa menghitung.
Atau pihak penyedia.
Atau pengembang dan sebagainya.
Ini bisa melakukan.
Kesepakatan dengan nasabah.
Bagaimana peran pemerintah?
Di DKI. DKI kan pasti punya aset tanah yang
Cukup kan? Nah, ini silahkan dibangun, tetapi kita minta bahwa ini.
Khusus untuk masyarakat MBR yang dengan persyaratan tentu kan, misalnya yang pendapatannya di bawah sekian.
Yang sudah tinggal di Jakarta selama sekian misalnya, sekian tahun gitu.
Nah, dengan syarat nanti dijual dengan harga yang ditetapkan oleh pemerintah daerah.
Artinya kan itu bentuk-bentuk subsidi.
Nah, bentuk subsidinya itu bisa dengan cara pemerintah menyiapkan lahan, pemerintah bisa menyiapkan fatsum.
Fasilitas umum atau pemerintah mengurangi kewajiban pajak-pajak untuk pengembang penyediaan rumah MBR.
Oke, jadi sebenarnya lebih realistis yang mana nih Mbak Eni?
Secara tetap saja harusnya pengen untung kan perbankannya juga, pemerintah juga mau tidak mau harus untung.
Walaupun juga akhirnya membuat masyarakat lebih sejahtera gitu. Akhirnya punya.
Sebenarnya dua-duanya memungkinkan ketika misalnya.
Atau angsurannya lebih besar.
Nah, setelah itu bagaimana mengurangi angsuran, bagaimana juga ini masyarakat menengah ke menengah rendah tadi.
Yang berpenghasilan rendah tadi juga bisa mengakses ketika pemerintah menyiapkan.
Subsidi. Jadi ini gabungan memang untuk yang khusus MBR loh ya.
Artinya cukup itu ini kan sudah diringankan, kan selama ini banyak juga yang mempunyai masalah untuk penyediaan DP yang terlalu besar.
Nah, jadi skema skema ini memang memungkinkan. Yang penting sekarang ada konsistensi.
Jadi konsistensi dari.
Memang sebenarnya sudah dilakukan oleh bahkan lembaga keuangan dan juga perbankan saat ini gitu ya.
Bagaimana dengan skema untuk pasangan yang nomor urut 2 yang mengatakan bahwa oke dengan penghasilan tidak mencapai sekian.
Ini hanya mampu menyewa, kemudian juga baru yang penghasilan lebih dari 10 juta baru mereka akhirnya bisa memiliki.
Apakah ini lebih realistis karena mereka melihat penghasilan di bawah 10 juta rupiah?
Sebenarnya gini, di kota-kota besar kita bandingkan misalnya di negara-negara lain ya.
Di negara-negara lain.
Untuk penyediaan rumah ini selalu tidak harus.

Sudah sangat maju.

Hampir semua.
yang memiliki hak milik
dan yang memiliki hak milik
Nggak ada hak milik.

Persentasenya mungkin tidak besar justru yang mempunyai rumah sendiri. Tetapi yang di.
Dibutuhkan masyarakat itu kepastian. Jadi kepastian bahwa walaupun mereka tidak punya.
Hak milik untuk apartemen atau rumah susun.
Atau apa pun.
Yang telah dibangun dan disediakan untuk mereka.
Tapi mereka punya kepastian bahwa misalnya uang sewa.
Ini tidak seenak-enaknya naik setiap tahun.
Fasilitas umum, misalnya kayak sekarang kita lihat di rusun ya.
Di rusun udah nggak ada liftnya, ternyata airnya mati.
Jadi orang yang tinggal di lantai 5 ke atas itu coba bayangkan kalau harus mengangkut air. Gitu ya.
Mengangkut air dengan naik tangga gitu kan.
Nggak manusiawi juga walaupun judulnya adalah tinggal di rumah yang lebih.
tinggal di rumah yang lebih
Gitu kan.
Nah, jadi kepastian kepastian itu yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Oke, jadi sebenarnya dua skema itu masih sangat memungkinkan.
Masih bisa dilakukan gitu ya.
Yang penting konsisten.
Konsisten bahwa ini ada kepastian kepada masyarakat.
Dan memang sesuai dengan daya beli masyarakat.
Oke, karena syaratnya pun juga sudah ditentukan gitu ya. Tidak.
Tidak semua masyarakat dengan penghasilan berapapun.
Boleh mengajukan walaupun nanti ada syarat tertentu.
Jangan juga untuk investasi.
maksudnya itu yang penting karena
bahwa ini memang rumah perusahaan
rumah pertama gitu ya
Oke, rumah untuk hunian.
Kemudian untuk program ekonomi selanjutnya adalah untuk pasangan Ahok Jarot.
Ini fokus kepada meningkatkan peran BUMD.
Banyak sektor yang difokuskan oleh pasangan Ahok Jarot.
Seperti misalnya meningkatkan peran BUMD untuk mendukung ekonomi daerah.
Mulai dari ketahanan pangan, hunian, infrastruktur, transportasi.
Kemudian juga sampai ke operasi pasar.
Sementara kalau untuk pasangan Anies Sandiaga.
Ini lebih kepada saya melihatnya entrepreneurship.
Lebih kepada mengembangkan pengusaha.
Pengusaha kecil di DKI Jakarta.
Mana yang lebih realistis menurut Anda?
Saya pikir sebenarnya itu hanya angle-nya yang ditonjolkan ya.
Bahwa nanti katakanlah baik Pak Sandi maupun Pak Ahok.
Kalaupun jadi tetap tetap menangani dua-duanya gitu loh.
Bahwa ini kan satu kebutuhan atau keniscayaan yang dari masyarakat.
Bahwa misalnya entrepreneur ini kan yang usaha-usaha mandiri.
Sekarang maju dengan pesat.
Apalagi di kota-kota besar dengan fasilitas high tech teknologi.
startups gitu ya banyak ya
E commerce ini kan sudah kenisayaan, pasti itu juga akan digarap gitu kan.
Nah, BUMD, BUMN ini amanat konstitusi.
Jadi siapa pun gubernurnya juga harus mengemban amanat ini.
Bahwa sektor sektor yang strategis untuk kebutuhan masyarakat.
Memang harus diperankan oleh BUMD.
Ini kan DKI nggak punya lahan.
Nah, bagaimana strateginya agar gitu.
Di DKI tetap ada stabilitas baik pasokan maupun harga pangan gitu.
Nah, ini kan butuh peran BUMD misalnya.
Atau juga bekerja sama dengan lembaga lembaga yang sudah existing misalnya.
Nah, jadi menurut saya tidak ada satupun ini mana program yang lebih baik.
Yang penting apa yang ingin dilakukan melalui misalnya.
Apa yang akan dilakukan Pak Ahok misalnya dengan mengoptimalkan peran BUMD itu seperti apa?
Itu yang penting.
Karena kalau misalnya ini bisa ditunjukkan kepada masyarakat.
itu yang penting
itu bisa ditunjukkan kepada masyarakat nanti akan ada misalnya optimalisasi peran bumd dalam bentuk
Walaupun mungkin secara struktur BUMD sudah lebih jelas gitu mbak ini.
Ketimbang misalnya kita membangun entrepreneurship yang belum ada gambarannya gitu.
Lebih jelas, tetapi existing BUMD dan juga sebagaimana juga BUMN kita.
Ini melempem semua, Mas Punca.
Jadi justru ini yang harus di challenge oleh Pak Ahok.
Sebenarnya mengoptimalkan peran BUMD-nya seperti apa?
Nah, yang kedua mengenai Mas Andi untuk program kewirausahaan.
Karena kewirausahaan ini kan memang sudah berkembang.
Tetapi apa challenge yang akan dilakukan oleh Pemda untuk mendorong dan betul-betul ada fasilitasi konkret untuk mereka.
Katakanlah sekarang kan sudah ada program misalnya untuk pengusaha pemula.
Apakah itu bentuknya hanya sekedar bantuan kemudahan akses permodalan, kan pasti nggak sekedar itu gitu kan.
Nah, ini justru yang harus dikonkretkan.
katakanlah program programnya itu
Program program ini konkretnya seperti apa.
Dan jelas nanti output dan outcome-nya itu terukur.
Berarti intinya sebenarnya program-program yang dijanjikan oleh dua pasangan calon ini bisa direalisasi. Bisa.
Oke baik, terima kasih Mbak Eni sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.